lo kemarin nyuruh haikal untuk mukulin gue saat gue mau keponcak sama kinar
Membahayakan kondisi Bapak dan siapa saja yang ada di dalam mobil.

Tapi bumbunya pakai bumbu cinta ya. Gombal. Dapurnya mana? Yuk, situ. Ya. Kamu beneran kok bisa masak? Ya bisa lah. Ah. Aku tinggal ke ruang tengah bentar ya. Ya. Halo? Halo, Boy. Gue tahu lo kemarin nyuruh Haikal untuk
Mukulin gue saat gue mau ke puncak sama Kinar.
Aja lu. Tristan, gue gak pernah nyuruh Haikal buat gebukin lo.
Tapi gue nyuruh Haikal buat cegah lo.
Berbuat jahat sama Kinar.
Terserah lo deh.
Yang jelas sekarang.
Kinar itu lagi ada di rumah.

Dan nyokap gue lagi pada kerja.
Lagi keluar semua.
Lo tau dong apa yang ada di pikiran gue.
Soal ibu lu sendiri aja lu bisa seenak.

Lo gimana sih gak mikirin perasaan ibu?

Gue peringatin ya sama lu ya.
Men, kalau terjadinya atas dasar suka sama suka gimana?
Kalau lo gak mau terjadi apa-apa sama

Lo lakuin yang gue minta waktu itu.
Lo bilang lo gak bakal deketin dia lagi.

Kasih lo waktu 1 jam dari sekarang.
Ya lo tau lah, apa yang bakal gue lakuin ke Kinar.
Halo?
Telepon yang ada di apartemen.